Kejaran dengan waktu ya, baik itu untuk pencarian badan pesawat ataupun korban, plus juga identifikasi.
Karena ini sudah hari ke-11 pasca jatuhnya Lion Air JT610 PKLQP dan sudah ada 20 jenazah yang kembali teridentifikasi.
Jenazah ini langsung diserahkan ke pihak keluarga.
Nah, untuk jenazah yang tidak dapat diidentifikasi, kepolisian akan menyerahkan penerbitan surat kematian kepada pengadilan negeri setempat.
Tim DVI tidak dapat mengidentifikasi jenazah yang bagian tubuhnya tidak ditemukan.
Sebanyak 20 jenazah korban jatuhnya pesawat Lion Air PKL Kipe kembali berhasil diidentifikasi.
Kepala Rumah Sakit Polri, Brigjen Pol Dr. Musyafak menyebutkan 15 dari 20 korban tersebut berhasil diidentifikasi melalui pemeriksaan DNA.
Sedangkan 5 sisanya melalui sidik jari.
Kamis malam, jenazah tersebut diserahkan ke pihak keluarga.
Setelah melakukan serah terima, salah satu keluarga langsung membawa jenazah ke rumah duka.
Hingga hari ke-11 pasca jatuhnya pesawat, sebanyak 71 jenazah telah teridentifikasi.
Karopenmas Mabes Polri, Brigjen Polisi Dedi Prasetyo menjelaskan,
Pihak kepolisian menerapkan standar kehati-hatian.
Dalam menerbitkan surat kematian korban Lion Air PKLQP.
Ia menyatakan jenazah yang bagian tubuhnya tidak ditemukan tidak bisa teridentifikasi.
Karena itu kepolisian akan menyerahkan ke pihak pengadilan negeri setempat.
Yang berkoordinasi dengan Dinas Dukcapil.
Untuk memutuskan penerbitan surat kematian sesuai dengan manifest penumpang Lion Air PKLQP. Ya Allah, ampunilah mereka, berilah rahmah yang baik.
Surat kematian korban menjadi penting untuk mengurus hak ahli waris atau kerabat yang ditinggalkan.
Keputusan pengadilan negeri menjadi langkah terakhir Polri.
Untuk membantu keluarga korban mendapatkan haknya.
Sementara itu, BPJS Ketenagakerjaan melakukan jemput bola.
Untuk memverifikasi korban Lion Air PKLQP.
Yang terdaftar sebagai pekerja.
Agar santunan BPJS bisa diberikan secepatnya.
Namun, besaran santunan 48 kali dari upah pekerja.
Belum bisa diberikan ke ahli waris.
Karena proses identifikasi para korban belum sepenuhnya selesai.
Nikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.